Kamu sudah bikin papi panik.
Papi pikir kamu sudah pergi ke Bogor.
Papi nyariin kamu ke mana-mana karena papi khawatir kamu tidak mendapatkan kendaraan untuk pergi ke sana.
Taunya kamu sama si Boy.
Atau jangan-jangan si Boy yang nyuruh kamu untuk kabur dari rumah?
Aku tuh panik banget tau gak sih, kamu tuh nekat ya.
Boy, mereka ngejar kita deh. Cepetan, Boy, cepetan.
Boy, boy, ayo cepetan, Boy.
Oh iya, Ref. Nih udah sampai.
Sekarang aku mau tanya nih sama kamu.
Kamu mau aku
Di sini.
Atau aku anterin sampai di rumah kamu?
Kalau mau anterin sampai di rumah kamu juga gak apa-apa kok.
Mendingan sampai sini aja deh, Boy.
Soalnya ntar kalau misalnya kamu nemenin aku sampai rumah.
Yang ada papa.
Malah ngiranya kamu lagi yang bikin aku jadi gini.
Kamu kan sayang banget sama aku sampai kamu tuh gak mau kalau papa kamu marahin aku.
Biarin aja gak mau bukain pintu ah.
Oh ya udah, aku buka sendiri.
Eh, jangan, jangan, jangan. Kamu tunggu di situ aja.
aku yang mau bukain
Kamu jelek banget sih.
Ya iyalah, cuman kamu doang yang cantik senyumnya kayak gitu.
Kalau aku senyum kayak gitu kan pasti aneh. Cuma.
Cuman aku tuh pengen ikutin senyum kamu aja.
Soalnya senyum kamu itu tuh ngangen.
Panjang banget.
Iya, gue juga lihat kali.
Sampai Boy bukain pintu segala buat putri lo yang gak jelas itu.
Ngapain mereka begitu?
Oh, enggak nih.
Mas harus samperin mereka.
Aku mohon jangan ya, Mas, ya.
Jangan ya Mas ya, aku mohon banget Mas.
Loh, kok jangan sih?
Mas kan cuma mau memastikan kalau kaburnya Reva.
Gak ada hubungannya sama si Boy.

Buruk buat anak kita, Mas.
Tapi ya udahlah, lebih baik sekarang kita liatin aja.
Mereka mau ke mana dan mau ngapain aja, Mas.
Kita lihat dari sini.
Sayang, sebenarnya ada apa sih dengan kamu?
Kenapa Mas nggak boleh nyamperin si Boy?
Dan maaf ya, waktu itu pun kamu melakukan itu.
Mas, Mas, aku gak mau Boy tahu kalau Mas B itu adalah papinya Reva.
Apa masalahnya kalau Boy tahu kalau Mas ini adalah papinya Reva?
Duh, kenapa sih nih aki-aki jawabnya kayak nyerang gue gitu?
Gue harus jawab apa ya?
Kasih Mas alasan yang jelas, please.
Mas pura-pura lupa atau Mas lupa beneran atau kayak gimana sih, Mas?
Mas ingat nggak? Aku pernah ngenalin Mas itu ke Tante Marisa.
Mamanya Boy bahwa Mas itu adalah papinya Adriana, bukan suami.
Dan Boy juga pernah tahu itu kan, Mas?
Dan aku nggak mau ketika kita turun terus tiba-tiba Reva memperkenalkan bahwa Mas ini adalah papinya Reva.
Boy, kenalin, ini papi aku. Dan ini adalah mami tiri aku, Adriana.
Nah, kan ketahuan banget kalau selama ini kita itu berbohong sama Tante Marisa, Mas.
Aku gak mau hal itu terjadi, Mas.
Karena kan aku pernah kontrak sama Tante Marisa bahwa aku tuh.
Aku pernah ceritakan sama Mas kalau aku bilang kalau aku tuh single, Mas, demi karir aku.
Dan kalau sekarang tiba-tiba Boy lihat dan Boy kasih tahu Tante Marisa, yang ada aku dituntut, Mas.
Mas mau istri Mas ini dituntut karena kasus penipuan dan aku akan masuk penjara, Mas.
Mas mau pisah dari aku.
Mas tega ngelakuin itu semua.
Ya, kalau Mas mau ya silahkan Mas turun sekarang.
Dan Boy tahu kalau Mas itu adalah suami aku dan papinya Reva.
Biar aku di penjara juga gak apa-apa.
Mas gak akan pernah tega kamu di penjara.
Karena Mas gak bisa hidup sendiri tanpa kamu.
aku juga gak mau jauh jauh
Jauh-jauh dari Mas.
Mas akan di sini.
Dan hanya melihat dari sini.
Demi kamu, sayang.
Kayaknya aku mau langsung pulang deh.
Takut papi juga khawatir.
Mendingan kamu naik mobil terus kamu pulang juga gitu.
Ya, padahal kan aku pengen ngeliat kamu sampai masuk komplek.
Soalnya aku takut nanti kamu kabur lagi.
Kan aku udah pernah janji waktu itu.
Bahwa aku akan nurutin semua perkataan kamu.
Ya kan nanti suatu hari nanti kamu bakalan jadi imam aku.
Makanya aku gak mungkin kabur.
Kali ini aku benar-benar mau pulang kok.
Kita pulang bareng aja.
Maksudnya kamu ke sana, aku ke sana.
Tapi bareng jalannya, oke?
Tunggu bentar, aku naik mobil dulu.
Kamu juga. Reva, Reva. Kamu sudah bikin
Taunya kamu sama si Boy. Atau jangan-jangan si Boy yang nyuruh kamu untuk kabur dari rumah.
Yang pertama, Reva gak jadi pergi ke Bogor.
Yang kedua, soal Boy tadi, justru Boy, Pi, yang bikin Reva tetap bertahan di sini.
Maksud kamu Boy yang nyuruh kamu pulang?
Boy yang suruh Reva supaya pulang karena dia takut papi khawatir.
Semuanya khawatir sama Reva.
Makanya dia suruh Reva cepet cepet pulang dan temuin papi.
Mama Adriana di dalam.
Kalau mungkin selama ini aku udah berbuat seenaknya ke mama.
Udah bikin mama jadi kesel, marah sama aku.
Sekali lagi aku minta maaf atas semua kesalahan aku selama ini.
Waduh, kesambet apa nih anak?
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai jumpa.